Terima kasih masih di Kompas Malam bersama saya Mario Sarong.
Keluarga Pegi tak puas dengan penetapan tersangka Pegi oleh penyidik Polda Jabar.
Keluarga menilai ada kejanggalan di penetapan tersangka Pegi.
Kuasa hukum tersangka Pegi Setiawan alias Perong berencana mengajukan pra-peradilan.
Kuasa hukum menilai penangkapan Peggy memiliki banyak kejanggalan.
Keluarga berencana mengajukan pra-peradilan demi mendapatkan keadilan bagi Pegi sekeluarga.
Menurut keluarga, Pegi bukanlah pria yang tinggal di Desa Banjarwangunan seperti yang disangkakan oleh Polda Jawa Barat.
Maunya kita sih jangan sampai salah tangkap yang dilakukan pada episode pertama gitu ya.
Katakan episode ini episode harusnya kembali lagi kalau memang mau tidak usah mengikuti apa.
Alurnya pada proses sebelum 8 tahun yang lalu kan, karena terjadi salah tangkap.
Ya dinolkan lagi lah gitu, dinolkan lagi.
Pengacara keluarga almarhum Vina menilai Polda Jawa Barat tidak kooperatif dalam penanganan kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi 2016 silam.
Tidak hanya itu, penghilangan dua DPO Andi dan Dhani juga jadi pertanyaan.
Usai rilis kasus pembunuhan Vina dan Eki, dua orang tersangka yang sebelumnya masuk dalam daftar pencarian orang DPO, Dhani dan Andi, statusnya digugurkan oleh pihak kepolisian.
Polisi menyebut keterangan tersangka terkait 3 DPO kerap berubah-ubah.
Dari hasil pendalaman kasus, polisi menyebut tersangka bernama Andi dan Dani hanyalah karangan dari tersangka yang telah ditangkap.
Tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa lima keterangan berbeda dari tersangka itu ada yang menerangkan tiga.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Ada yang menerangkan lima, ada yang menerangkan satu.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam, ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Penghilangan dua DPO ini kemudian dipertanyakan oleh kuasa hukum keluarga almarhum Vina.
Tadi ada statement dua DPO dihilangkan.
Lalu siapa? Apakah ia di dalam BAP itu kan sudah jelas peranan masing-masing dari dua orang itu juga.
Ini yang harus tanggung jawab siapa? Siapa yang harus bertanggung jawab?
Berarti Pak Jokowi harus turun ini, Bapak Presiden harus turun ini, nggak bisa ini perkara harus dihilangkan begitu aja.
Kami nggak mau, karena kami tidak mendapatkan jawaban yang jelas dari Polda Jabar.
Polda Jawa Barat merilis tersangka baru Pegi Setiawan alias Perong dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Ia diduga sebagai otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon pada 2016 silam.
Saat ini polisi telah menetapkan Pegi Setiawan alias Perong sebagai pelaku utama pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon pada 2016 lalu.
Membahas soal perjalanan kasus ini telah bergabung.
Bersama kita mantan Kapolda Jawa Barat tahun 2016-2017, Irjen Pol Purnawirawan Anton Charliyan.
Sudah bergabung dengan Kompas TV, Jenderal.
Jenderal, kalau kita melihat kasus ini dari 2016 hingga 2017 ada dua Kapolda yang menangani.
Anda dan juga Pak Bambang Waskito.
Anda pada tahun 2016 di Desember.
Pak, kalau kita melihat ini ada dua DPO yang digugurkan, dihapuskan oleh polisi.
Kalau tanggapan Anda sendiri seperti apa?
Menurut saya mencermati dihilangkannya DPO ini, kita tetap menjunjung tinggi azas praduga tak bersalah.
Di sini ada keraguan-keraguan.
Atau perbedaan pandangan dari alat-alat bukti yang dikumpulkan oleh Polri.
Karena sebagaimana kita ketahui bersama, untuk menentukan status tersangka itu kan minimal ada dua alat bukti yang sah.
Nah, di sini ketika dikonfrontir antara saksi yang satu dengan saksi yang lain.
Dikonfrontir dengan alat bukti.
Belum mengarah pada satu nama yang signifikan.
Sehingga di sini dengan di sementara ini DPO ini mungkin dihilangkan.
Tidak berarti bahwa tidak akan bertambah.
Karena ini pun juga nanti dari hasil pemeriksaan dan pengembangan.
Apalagi sekarang sudah ada penangkapan baru yaitu saudara PS.
Apabila nanti disidangkan dan dijadikan berkas.
Tentu saja ini akan ada pengembangan pengembangan baru.
Dan di sini pun juga pasti akan melibatkan ya yang sudah menjadi terpidana.
Jenderal, tapi kalau kita melihat di pengadilan sendiri sudah ingkrah bahwa ada 3 DPO. Bagaimana ini melihat ada perbedaan ini saat
Ini digugurkan dua DPO lain, tetapi sedangkan di pengadilan sendiri sudah ada putusan 3 DPO.
Apakah memang itu betul ada satu keputusan?
Toh satu keputusan hukum pun juga apabila ditemukan novum baru.
Apalagi ini menyangkut hak seseorang.
Ya, kita harus berani mengatakan.
Dengan digugurkannya atau sementara ini tidak dimasukkannya.
Bukan berarti nama nama tersebut tidak ada.
Tetap akan diadakan penyelidikan lebih lanjut gitu.
Karena DPO ini tidak harus ditetapkan oleh pengadilan gitu kan.
Ini kan kewenangan daripada penyidik.
Apakah DPO ini sudah diumumkan sebelumnya atau tidak?
Rehabilitasi bagi orang tersebut.
Apabila memang yang menjadi DPO itu bukan sebenarnya.
Atau mengandung kebohongan tidak sesuai dengan dua alat bukti yang ditemukan terbaru oleh Polri dan pihak penyidik.
Ini tahun 2016 Anda sempat memegang kasus ini.
Dan pada akhirnya baru di tahun ini butuh waktu 8 tahun, Jenderal, untuk
Ini saudara Jenderal, saudara juga kita akan menghadirkan pernyataan dari Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat.
Bahwa tidak ada satupun pelaku lain yang berani menerangkan bahwa PS itu ini orangnya.
Padahal mereka tinggal di satu lingkungan, bahkan ada teman sekolah ataupun teman bermain.
Jadi kenapa kesulitan kita selama ini seperti itu?
Karena memang saksi yang berani menerangkan itu belum ada.
Jenderal, pada tahun 2016 Anda memegang kasus ini dan mungkin Anda bisa melihat di layar kaca ataupun di media foto Pegi yang tertangkap.
Apakah betul, Jenderal, seingatan Anda bahwa ini adalah Pegi yang saat itu menjadi daftar pencarian orang?
Kebetulan saat itu kan kasusnya itu ditangani oleh.
Sehingga tidak dilaporkan atau belum dilaporkan kepada pihak Polda.
Karena saat itu kita anggap belum ada kendala seperti sekarang ini.
Nah, justru LPLP laporan-laporan yang tidak menjadi atensi, tidak menjadi kendala memang tidak harus dilaporkan ke Polda.
Kecuali memang adanya kesulitan-kesulitan atau kendala-kendala khusus.
Dan apabila menyangkut DPO, sebetulnya itu merupakan PR bagi penyidik.
Seperti ketika saya menjabat Kapolres.
Pertama kali yang saya tanyakan kepada Serse yaitu satu, tunggakan kasus.
Ada berapa tunggakan kasus daripada reskrim, dan kedua adalah DPO.
Ada berapa DPO yang belum tertangkap?
Nah, kemudian kita jadikan sasaran seleksi prioritas.
Mengenai masalah wajah dan lain-lain, mohon maaf, saat itu saya tidak meneliti lebih jauh.
Apalagi wajah dari 8 tahun dengan yang lalu dengan hari ini bisa saja berbeda.
Tetapi untuk menentukan apakah benar itu tersangka atau tidak.
Fakta-fakta yang saling berkaitan.
Seperti tadi ada statement daripada Direskrim.
Belum ada satupun juga yang menyatakan pasti bahwa ada DPO lain.
Ya, Jenderal, tapi apakah memang sebenarnya pencarian 3 DPO ini selama 8 tahun juga menjadi kesulitan sebenarnya?
Apakah ini tidak mendapatkan atensi dari Polda atau bagaimana sebenarnya?
Karena para tersangka yang sekarang sudah menjadi terpidana itu sendiri.
Keterangan antara yang satu dengan yang lainnya itu seperti tadi tidak sama.
Ada yang mengatakan iya dan ada yang mengatakan tidak.
Kemudian fakta fakta lain.
Alat bukti yang kita ketahui ada 5 alat bukti itu, baik mungkin surat, mungkin alat bukti yang lain.
Baik dari visum atau
Tidak menunjukkan orang orang tersebut.
Karena biasanya para tersangka itu kalau ditanya ini kurang kena.
Atau kadang-kadang juga namanya juga nama samaran begitu.
Jenderal, tetapi ketika diminta keterangan dari tersangka lainnya, ini sudah ada ciri-ciri yang digambarkan.
Ini bagaimana bisa berbeda antara pada akhirnya sesuatu yang dibilang ini mengada-ngada.
Tetapi sebenarnya sudah ada ciri-ciri yang digambarkan.
Ini tanggapannya bagaimana, Jenderal, pada akhirnya bisa mengatakan bahwa ini mengada-ada?
Pada sebelumnya sudah ada daftar, ada gambar DPO dari dua yang lainnya itu.
Sesuai dengan berjalannya waktu, biasanya ya maaf, saya pernah mengalami masalah Marsinah.
Saya membuka kasus Marsinah ini.
15 tahun setelah dari awal.
Setelah diadakan pemeriksaan ulang, semua tersangka mengatakan tidak.
Nah, ini pun juga ya sebuah kelalaian Polri dan juga DPO ini kurang jelas.
Sehingga dengan demikian ini tidak menjadi satu atensi khusus.
Polri sendiri ada keraguan-raguan di dalam menetapkan DPO ini.
Sehingga belum jelas betul, mungkin saja seperti kami DPO.
DPO ini kadang-kadang belum ada fotonya.
Kalau hanya ciri-ciri saja, itu kan belum bisa dipastikan.
Justru di sini DPO ini harus betul-betul tahu persis identitasnya.
Saya tegaskan dari pernyataan Anda bahwa apakah betul, memang betul ada dugaan kelalaian dari pihak Polri sendiri dalam mengurus, menangani kasus ini?
Untuk masalah kelalaian ini sendiri, kita harus adakan gelar perkara khusus.
Nah, juga kita harus libatkan Biro Wasidik dari Mabes Polri.
Termasuk nanti dari Propam itu sendiri.
Karena kita pun juga jangan sampai mengadjustment.
Dan apabila betul-betul ada kelalaian, ya berhak untuk ditindak.
Karena kelalaian sekecil apa pun juga akan menjadikan ya nama baik citra Polri akan jatuh.
Jadi di sini kita harus betul-betul mengaudit kembali.
Mengaudit kembali tentang penyidikan ini sendiri.
Ataukah memang ada kelalaian?
Nah, kita pun juga saat ini belum bisa menentukan apakah ada atau tidak.
Mungkin ada, mungkin saja tidak.
Mungkin ada atau mungkin tidak, kita tunggu perkembangan selanjutnya dari kepolisian.
Terima kasih Irjen Pol Purnawirawan Anton Charliyan.
Sudah bergabung bersama Kompas TV pada malam ini.